Melalui rapat koordinasi nasional, Partai Bulan Bintang atau PBB memutuskan untuk mendukung pasangan nomor urut 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin dalam Pilpres tahun ini.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menyatakan dirinya menghormati keputusan yang diambil dalam Rakornas tersebut.
Partai Bulan Bintang Minggu sore menggelar rapat koordinasi nasional di Jakarta Utara.
Melalui Rakornas ini, PBB mengumumkan secara resmi mendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Dihadiri segenap Dewan Pimpinan Pusat, Dewan Perwakilan Daerah, dan Dewan Pimpinan Cabang dari seluruh Indonesia.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang, mengumumkan hasil rapat pleno Dewan Pimpinan Pusat.
Yang memutuskan untuk mendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Yusril mengatakan keputusan ini telah melalui proses musyawarah.
Dan bukan keputusan pribadi yang dibuat olehnya.
Yusril mengimbau agar para fungsionaris PBB menaati keputusan ini.
Tapi tidak melarang bila ada yang berbeda pendapat.
Kesimpulannya adalah bahwa Partai Bulan Bintang setelah menimbang berbagai hal.
Telah memutuskan untuk memberikan dukungan politik kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor.
joko widodo dan presiden presiden haji ma'ruf amin
Amin, seluruh fungsionaris dan anggota Partai Bulan Bintang untuk mematuhi dan mentaati keputusan ini.
Dengan ketentuan juga dengan menghargai adanya perbedaan-perbedaan pendapat yang mungkin ada di dalam Partai Bulan Bintang.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02, Sandiaga Uno, memberi tanggapannya atas keputusan Partai Bulan Bintang.
Untuk mendukung pasangan nomor urut 01.
Masyarakat bebas maupun partai bebas untuk menentukan pilihan.
Pilihannya dan kita hormati keputusan tersebut.
Namun kami yakin dengan 80 hari tersisa, aroma perubahan ini semakin terasa.
Jadi ada diskoneksi karena kemarin kami di Madura, khususnya di Pamekasan.
Teman-teman PBB di sana menyatakan dukungan dan tadi juga waktu kami di Bangkalan beberapa teman-teman PBB.
Jadi ada sebuah diskoneksi antara elit dan akar rumput.
Tapi itu kita maknai sebagai satu keindahan dalam berdemokrasi.
Sandiaga Uno menyatakan menghormati keputusan Partai Bulan Bintang untuk kontestasi Pilpres mendatang.
Meski begitu, Sandi yakin mayoritas kader dan simpatisan PBB tetap mendukung dirinya dan Prabowo.